Jika berbicara tentang Bali tentunya tidak terlepas dengan industri pariwisata.
Bali masih menjadi pintu masuk dengan jumlah wisatawan asing terbesar yang masuk ke Indonesia.
Seperti apa gambaran industri pariwisata di Indonesia dan ASEAN?
Berapa besar juga sumbangan industri pariwisata ke perekonomian negara-negara ASEAN.
Kita lihat dulu untuk industri pariwisata di dunia terlebih dahulu.
Ini adalah realisasi di tahun 2015.
Ada lebih dari 1 miliar orang yang berpariwisata ataupun juga yang melakukan traveling di seluruh dunia.
Tepatnya 1 miliar, hampir 1,2 miliar orang tahun 2015.
Sementara yang ke Asia Pasifik ini sebanyak 279 juta orang.
Dan kita kecilkan lagi Asia Pasifiknya itu menjadi ASEAN.
Ada 10 negara yang masuk ke ASEAN.
Tentunya salah satunya Indonesia, yaitu 105 juta orang yang berwisata tahun 2015.
Yang masuk ke ASEAN.
Sementara di tahun 2016 ini ada peningkatan menjadi 113 juta wisatawan asing yang masuk ke ASEAN.
Sementara untuk proyeksi pertumbuhan di tahun 2010 hingga dua ribu.
Ini bahkan untuk industri pariwisata ataupun juga jumlah wisatawan asing yang masuk ke ASEAN.
Ini bahkan lebih tinggi dibandingkan dengan total wisatawan seluruh dunia.
Diproyeksi hanya 3,8%.
Sementara untuk ASEAN 5,8%.
Bahkan hampir dua kali lipatnya.
Untuk peningkatan jumlah wisatawan asing yang masuk ke ASEAN.
Sementara di tahun 2020 hingga 2030 di dunia ini justru semakin mengecil untuk pertumbuhannya.
Sementara di ASEAN walaupun mengecil namun tidak sedalam yang ada di dunia.
Menjadi 4,3%.
Masih jauh lebih tinggi dibandingkan dengan dunia maupun juga dengan Asia Pasifik.
Sekarang kita kecilkan lagi untuk kota-kota di Asia.
Asia terlebih dahulu yang menjadi kunjungan terbesar.
Ada dua lokasi di Thailand.
Ini memang Thailand menjadi salah satu negara yang paling banyak dikunjungi oleh wisatawan asing di ASEAN.
Ada dua bahkan di Thailand.
Yaitu Bangkok pertama yang pada tahun 2016 lalu ini mampu mendatangkan lebih dari 25 juta wisatawan asing.
Ke Bangkok saja.
Sehingga memang sangat besar jumlah wisatawan.
Bahkan ada data mengatakan jika 45 juta wisatawan asing.
Ini pada tahun 2016 masuk ke Thailand.

Kemudian di posisi kedua ada Singapura.
Kemudian ada Kuala Lumpur di posisi ketiga.
Bali ini yang merupakan pintu masuk terbesar wisatawan asing ke Indonesia.
Ini berada di urutan ke-6 setelah Hong Kong.
Ini dengan kedatangan jumlah wisatawan asing pada tahun 2017 lalu.
Menurut data BPS ini lebih dari 5 juta orang.
Dan jika kita lihat dari pertumbuhan bisnisnya.
Dari segi investasi dan bisnis.
Kita lihat dulu kunjungannya.
Pertumbuhan kunjungan wisatawan asing ke negara negara ASEAN.
Sekarang kita sudah fokuskan ke ASEAN saja.
Kita lihat Brunei Darussalam.
Pertumbuhannya sedikit 0,22%.
Ini hanya 5%.
Kita lihat Indonesia.
Ini dibandingkan dengan tiga negara di ASEAN lain.
Paling tinggi pertumbuhannya mencapai 10,41 juta.

Sementara diproyeksikan pada 2020.
Ini nampaknya sudah terlewati.
Karena pada tahun 2017 saja.
Wisatawan asing yang masuk ke Indonesia ini sudah mencapai 14 juta orang.
Sehingga bisa kita katakanlah 2020 mungkin sudah bisa melebihi 16 bahkan atau 17 juta.
Ini prediksi saya sendiri.
Karena di tahun 2017 saja sudah 14 juta.
Sehingga proyeksi dari ASEAN ini bahkan sudah terlewati oleh Indonesia di tahun 2017 kemarin.
Sementara untuk investasi dan bisnis secara persen di ASEAN.
Kita lihat pertumbuhannya memang tidak paling tinggi di Indonesia.
Untuk bisnis dan juga investasi yang berkaitan dengan pariwisata.
Pertumbuhannya di tahun 2010 hingga 2015 8,2%.
Dan akan ada sedikit penurunan untuk investasi dan bisnis di Indonesia untuk 2015 hingga 2020 mencapai 3,3%.
Namun kalau kita lihat dari angka yang sudah terlewati dari proyeksi yang dilakukan oleh ASEAN.
Nampaknya angka itu bisa saja.
Lebih tinggi dibandingkan dengan proyeksinya.
Dan kalau dilihat dari ASEAN, ini ada nilai pariwisata tahun 2016 sebesar 300 miliar dolar Amerika.
Dengan kontribusi untuk produk domestik brutonya.
Ini mencapai 11,8% untuk ke 10 negara di ASEAN secara rata-rata di tahun 2016 saja.
Dan sudah menciptakan juga 30 juta lapangan kerja dari industri pariwisata di ASEAN.
Sehingga memang industri pariwisata ini bisa dikatakan cukup besar untuk kontribusi terhadap perekonomian di ASEAN.
Mencapai 11,8%.
Walaupun untuk di Indonesia belum sebesar itu.
Nanti kita lihat data untuk di Indonesia berapa besaran sumbangan industri pariwisata ke PDB kita.
Kita lihat lagi sekarang untuk Indonesia.
Kita fokuskan setelah tadi mengerucut ke ASEAN.
Kita fokuskan ke Indonesia.
Ini adalah realisasi dari total wisatawan asing yang masuk ke Indonesia pada tahun dua ribu.
Ini mencapai 14,4 juta wisman ataupun wisatawan mancanegara.
Yang masuk ke Indonesia.
Walaupun jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya yang hanya 11,52% atau tumbuh hampir 22%.
Bukan angka yang kecil tentunya.
Namun ini di bawah target pemerintah.
Karena pemerintah menargetkan untuk wisatawan asing yang masuk ke Indonesia.
Ini mencapai 15 juta pada tahun 2017.
Salah satu yang membuat tidak tercapainya wisatawan mancanegara yang masuk ke Indonesia adalah terjadinya letusan ataupun juga erupsi Gunung Agung di Bali.
Yang membuat akhirnya penurunan.
Wisatawan asing di akhir tahun ke Bali ini berdampak juga akhirnya target pemerintah untuk mendatangkan 15 juta wisatawan asing yang masuk Indonesia itu gagal.
Walaupun kalau kita bandingkan secara tahunan pertumbuhan wisatawan asing yang masuk ke tanah air ini sangat besar.
Hampir 22%.
Dan jika kita bandingkan dengan kontribusi PDB dari industri pariwisata di Indonesia.
Ini baru 4% pada tahun 2014 hingga tahun 2015.
Bandingkan tadi ASEAN yang secara rata-rata bahkan 11%.
Sehingga masih ada.
Hal-hal yang perlu digenjot pemerintah tentunya untuk bisa menaikkan kontribusi industri pariwisata ke pertumbuhan ekonomi ataupun juga ke PDB.
Dan pemerintah ini menargetkan di tahun 2009 kontribusi industri pariwisata ke PDB ini mencapai 8%.
Bahkan dua kali lipatnya dibandingkan dengan realisasi pada tahun 2000.
Kita lihat dengan tentunya dengan semakin banyaknya jumlah wisatawan asing yang masuk ke Indonesia.
Karena secara rata-rata untuk wisatawan asing yang masuk Indonesia ini bahkan menghabiskan uang sekitar 1.000 hingga 1.000.
Dolar Amerika selama kunjungannya di Indonesia.
Sehingga ini juga tentunya membuat angka yang tidak sedikit.
Kita lihat dari kunjungan wisatawan melalui pintu masuknya.
Jika kita lihat dari Bali, ini juga tentunya masih akan menjadi yang tertinggi pintu masuknya.
Tahun 2017 ini hingga November Ngurah Rai yang besok akan ditutup secara total untuk memperingati Hari Raya Nyepi.
Ini tahun lalu hingga bulan.
November ini menjadi pintu masuk untuk wisatawan asing sebanyak 5,35 juta orang.
Kemudian disusul oleh Jakarta, Soekarno-Hatta 2,37 juta orang.
Disusul dengan Batam, Batam di posisi ketiga mencapai 1,31 juta orang.
Ataupun wisatawan asing yang masuk ke Indonesia.
Bali baru yang dicanangkan oleh pemerintahan Jokowi akhirnya berkurang menjadi 4 saja.
Ini nampaknya juga harus benar-benar selalu dikembangkan.
Oleh pemerintah dan juga tentunya akses menuju ke tempat pariwisata.
Kemudian juga keamanannya dan juga kebersihan dari lokasi lokasi wisata yang akan dikembangkan oleh pemerintah.
Karena kalau kita bandingkan dengan industri yang begitu besar di ASEAN.
Kontribusi industri pariwisata di Indonesia ini masih bisa sangat dikejar.
Apalagi jika dibandingkan dengan Thailand yang mampu tiap tahun mendatangkan lebih dari 40 juta wisatawan asing ke Indonesia.
Sementara Indonesia baru 14 juta saja.
Sehingga pemerintah harus benar-benar memaksimalkan industri pariwisata.
Dengan keindahan alam yang kita punya.
Untuk mendatangkan devisa dari para wisatawan asing.
Karena kembali industri pariwisata ini menyumbang cukup besar untuk PDB.
Ataupun juga kontribusi industri pariwisata ke GDP yang bisa digenjot oleh pemerintah.